Aku sendiri aja. Lagi pula bisa aku ngajar, aku juga mau ke pengadilan. Nanti aku sama sopir ya. Beneran bisa sendiri? Selamat pagi nih. Nak. Kenapa? Sore, Papa bangun. Selamat pagi, Pa. Maaf, tadi aku teriak.
Habis papa nggak bangun-bangun. Kenapa emang bangunin papa? Kamu tidur nyenyak banget ya, Mas.
Enggak, papa nggak ngigo sayang. Salah denger kamu. Masa sih, Mas? Aku soalnya juga denger.
Aku masih mau peluk kamu, Din.
Papa ke kamar mandi dulu ya.
Setelah semua yang terjadi, gak kusangka, Mas, aku bisa tertawa lagi bersama kamu dan Reina.
Jana angin, ada petirnya, dingin-dingin, berduaan di dalam kamar.
Kemarin kan abis huru hara tuh, ya kan? Rumah tangga kocar kacir, ada isu-isu cerai.
Oh, alhamdulillah banget Andin akhirnya pulang lagi ya.
Rena punya adik.
Seneng nih berjodohan.
Nyepelnya pakai itu.
Rena bukannya tidur di kamar oma.
Nah, jadi semalam tidur di
Iya, Ancus, Miss Kiki.
Aladin kagak dateng, Bang.
Gak apa-apa, kan masih ada malem-malem berikutnya.
Siapa tau besok hujan lagi.
Kalian kenapa sih?
Kalian rencanain apa emang?
Gak ada apa-apa.
Cuma semalam hujan doang.
Mama datang ke sini mau kasih tahu.
Alhamdulillah papa udah sehat.
Dan boleh pulang ke rumah hari ini.
Syukurlah kalau begitu.
Aku juga ikutan senang kalau papa bisa pulang.
Mama jaga-jaga kesehatan ya.
Jangan sampai sakit.
Papa juga sempat cerita.
Katanya Andin sama Al udah baikan.
Dan semalam Andin udah kembali lagi ke rumahnya Aldebaran.
Syukurlah mereka tidak jadi bercerai.
Kasian juga Rena kalau sampai mereka bercerai.
Mbak Andin dan Aldebaran baikan.
Al udah bener-bener percaya kalau Mbak Andin bukan pembunuh Roy.
Dan Al bakal nyelidikin pelaku pembunuhan Roy bareng-bareng sama Mbak Andin.
Aduh, ini gawat.
Kecapean aja deh kayaknya.
Karena kan beberapa hari ini aku di rumah sakit.
Kamu juga harus jaga kesehatan, minum vitamin, makannya yang benar ya.
Ya udah, Nino.
Mama doain supaya kamu juga cepat sembuh pulang ke rumah lagi.
Hati-hati ya, Ma.
Ya udah mas, aku masuk dulu ya.
Kamu semangat kerjanya.
Handphonenya Andin ketinggalan.
Nanti kamu pulang ngajar jam berapa?
Saya jemput ya.
Gak usah mas, aku sendiri aja.
Lagi pula bisa aku ngajar, aku juga mau ke pengadilan.
Nanti aku sama sopir ya.
Beneran bisa sendiri.
Selamat pagi, Ndin.
Nanti kamu pulang ngajar jam berapa?
Saya jemput ya.
Usah, Mas, aku sendiri aja. Lagi pula bisa aku ngajar, aku juga mau ke.
Pengadilan. Nanti aku sama sopir ya.
Beneran bisa sendiri.
Selamat pagi.
Pagi, Pak Al.
Kemarin saya sudah ketemu dan bicara sama Pak Randy.
Biarin dia juga udah cerita sama saya.
Hebat banget suami lo.
hebat banget suaminu
Niat banget selidikin masalah ini.
Pak Randy datang bersama pelukis sketsa wajah.
Untuk menggambarkan wajah pelaku penyerangan itu.
Supaya lebih mudah diselidiki.
Yang udah nyogok orang itu juga.
Untuk memberatkan lo, Ndin.
Keterlaluan emang tuh orang.
Yaudah nih.
Gue duluan ya.
Ada kelas pagi soalnya.
Gak usah dibahas lagi ya masalah itu.
untuk masalah penyerangan rafael sama mas nino

Mas Nino.
saya pasti akan temukan orang
aku masuk ke dunia
semangat ngajarnya ya
Aku masuk dulu ya.
Pak Rafael bilang dia.

saya berpikir bahwa